Rumah Sakit Angkatan Darat atau RSPAD Gatot Subroto ditunjuk menjadi rumah sakit yang akan menggelar tes kesehatan Capres dan Cawapres dalam rangkaian Pilpres 2024.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari memaparkan alasan pemilihan RSPAD Gatot Subroto berdasarkan kompetensi dari rumah sakit tersebut.
RSPAD kan rumah sakit kepresidenan yang hari-hari memeriksa, memonitor beliau-beliau menjabat sebagai presiden, wakil presiden.
Dan yang akan kita periksa ini kan calon presiden, calon wakil presiden. Entah siapa pun pasti di antara mereka akan jadi presiden dan wakil presiden.
Sehingga apa namanya, katakanlah sudah setara.
Standar untuk pemeriksaan kesehatan memang sudah menjadi tugas di RSPAD Gatot Subroto ya.
Kepala RSPAD Gatot Subroto Budi Sulistia menjelaskan, pemeriksaan calon presiden dan wakil presiden masih akan fokus pada tiga hal.
Agar para calon tersebut dinyatakan mampu atau layak menjadi capres-cawapres.
Mulai dari kesehatan jasmani, rohani, hingga bebas dari narkoba.
Budi menambahkan pihaknya bersama KPU akan berkoordinasi.
Yang akan melakukan pemeriksaan kepada calon presiden maupun wakil presiden.
Kami intinya melaksanakan apa yang menjadi mandat dari Ketua KPU beserta komisioner kepada kami selaku tim pemeriksa.
Tentu kami akan melibatkan seluruh stakeholder supaya aspek profesionalisme, independensi, dan juga dapat dipercaya.
Tentu koordinasi dengan semua stakeholder.
Pemeriksaan kesehatan Capres dan Cawapres akan digelar mulai tanggal 19 sampai 27 Oktober mendatang.
Para calon tersebut akan dijadwalkan satu hari setelah pasangan calon melakukan pendaftaran ke KPU.